Untuk menghilangkan jejak.
Aku harus menutup pintu gua itu.
Dengan batu yang besar.
Aku akan berjanji padamu.
Aku minta kau berjanji padaku.
Saat aku sudah tidak memiliki kekuatan lagi.
Aku minta kau bawa aku keluar dari kampung Luweng.
Apakah kau bersedia?
Aku bersedia, Nyai Ageng Domas.
Kau telah mengajariku begitu banyak jurus.
Bahkan kau rela kehilangan kekuatanmu.
Dan aku berjanji.
Aku tidak akan menyia-nyiakan seluruh pengorbanan.
Aku akan menjagamu setiap saat.
Akan aku pertaruhkan, Nyai.
Aku akan menjagamu.
Ibu kandungku sendiri.
Argadana tampak sangat berbakti.
Aku yakin dia akan menjadi murid yang.
Tidak akan mengecewakanku.
Aku tidak akan ragu memberikan hawa murniku padanya.
Meskipun dengan itu aku harus kehilangan kekuatanku.
Sekarang kita akan lakukan penyaluran hawa murniku.
Aku
terifat adalah ketika requisiti ket signal
Aku
Aku
Mantap nih, Mas.
Jika mereka hanya seperti ini.
Mereka tidak akan bisa sembuh dari kerasukan mereka.
Masih ada ini teh, Neng?
Terus kita harus bagaimana tuh?
Kita harus menemukan penawar obat untuk mereka.
Dan penawar obat itu berada di padepokan Kiawi.
Kita tuh mesti nawar obat.
Kita harus cari obatnya.
Jadi kita harus ke sana.
Sebaiknya sekarang kita ke sana.
Aku merasa seperti lahir kembali.
Aku sudah menyalurkan hawa murniku untukmu.
Sekarang cobalah ilmu yang sudah kuajarkan padamu.
Aku kira dendamku tidak akan terbalaskan.
Harapan. Jurus yang sudah kuajar.
Pelebur jiwa. Aku mewariskan jurus.
Ini sekaligus.
Membalas dendamku.
Terima kasih, Nyai. Jurus.